sehingga harga tiket pesawat masih mahal

Sementara itu, Komisi Pengawas Persaingan Usaha.
Memperpanjang proses investigasi dugaan kartel.
Tarif tiket pesawat dan kargo udara.
Meskipun sudah ada beberapa imbauan yang telah diterbitkan pemerintah,
Harga tiket pesawat di Indonesia masih mahal.
Mahalnya harga tiket terjadi karena pihak maskapai berupaya.
Agar bisnisnya lebih baik.
Secara aturan, mereka tidak melanggar aturan.
Karena harga tiket masih sesuai dengan batas atas yang ditetapkan.
Pemerintah selaku regulator akan menawarkan dua opsi kepada maskapai.
Dalam memberikan tiket pesawat yang terjangkau oleh masyarakat.
Menurut Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi kepada detik.com,
Pihaknya sudah menerbitkan imbauan kepada maskapai penerbangan nasional.
Untuk menurunkan harga.
Di mana imbauan tersebut dikenal dengan subharga.
Atau harga tertentu berjenjang.
Budi menambahkan akan memanggil maskapai penerbangan Garuda Indonesia.
Hingga Lion Air untuk mendiskusikan penurunan harga tiket.
Apabila maskapai menerapkan surprise pada tiket,
Maka, harga tiket pesawat yang terjangkau akan tersedia.
Di sisi lain, Komisi Pengawas Persaingan Usaha memperpanjang proses investigasi.
Dugaan kartel tarif tiket pesawat terbang dan kargo udara.
Langkah ini dilakukan karena alat bukti yang dicari masih belum ditemukan.
Dilansir detik.com, Komisioner KPPU Guntur S. Saragih mengatakan,
Proses investigasi akan diperpanjang hingga 30 hari terhitung sejak 22 April 2021.
Tim akan fokus untuk menemukan bukti-bukti yang dibutuhkan.
Dugaan kartel tiket pesawat menyeruak karena makin sedikitnya pemain besar di industri ini.
Sehingga menimbulkan risiko kong kali kong antar pemain untuk bersepakat mengatur harga.
Dua maskapai penerbangan, Garuda Indonesia dan Lion Air Group.
Dinilai melakukan praktik duopoli dan kartel karena menguasai pasar di Indonesia.
Harga tiket pesawat yang tinggi dikeluhkan banyak pihak.
Dampaknya sudah dirasakan juga oleh dunia pariwisata domestik.
Imbauan Kementerian Perhubungan tidak diindahkan maskapai.
Mekanisme pasar dituduh sebagai penyebab drastisnya kenaikan harga ini.
Belum lagi ada tuduhan kartel yang sempat dilayangkan beberapa pihak.
Malam ini sudah bergabung di studio Pak Guntur Syahputra Saragih,
Komisioner KPPU Republik Indonesia.
Bang Guntur, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di sini dan juga ada Pak Sudaryatmo.
Pengurus Harian Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia YLKI.
Pak Sudaryatmo, terima kasih sudah hadir.
saya ke ylki dulu sudah ada di sini
Sudahkah ada informasi atau temuan atau laporan yang diterima YLKI?
Sejak harga tiket pesawat melonjak naik sekitar akhir 2018 kira-kira.
Ya, kita mengumpulkan dari beberapa sumber ya.
Pertama dari konsumen.
Dari konsumen memang beberapa penumpang itu yang sebelum kenaikan.
Punya program-program yang bisa memberangkatkan Memberangkatkan personil lebih banyak itu harus memangkas separuhnya kan gitu. Rencana-rencana ya.
Jadi misalnya teman-teman LSM yang di bidang kebencanaan itu.
Sebelumnya punya tim yang begitu ada bencana bisa mengirim.
Tapi begitu ada pesawat itu langsung dia nggak bisa mengirim personel.
Kemudian yang kedua kita juga komunikasi dengan teman-teman airport, operator airport itu.
Memang penurunannya cukup beragam dan itu juga akan sangat tergantung pada karakter dari penumpang bandara gitu.
Jadi misalnya kayak Bali itu internasional dia nggak begitu berpengaruh.
Tapi domestiknya sangat berpengaruh.
Kemudian di domestik itu kita juga pilah pilah lagi dari sisi segmentasi penumpang.
Jadi kan penumpang itu kan ada tiga.
Ada dia bisnis.
Jadi kalau bandara-bandara yang penyebaran penumpangnya merata.
Dia nggak begitu terpukul.
Tapi kalau penerbangan yang dia itu kebanyakan di drive oleh government spending sangat terpukul.
Misalnya bandara mana?
Jadi misalnya kalau di Indonesia Timur itu misalnya El Tari Kupang.
Itu sebenarnya driver penumpang itu sebenarnya pariwisatanya belum tumbuh.
Apbd nya juga belum tumbuh.
Lebih ke government spending kan gitu loh.
Jadi itu apa, walaupun memang kalau di government spending itu juga di bulan Januari sampai April itu memang apa, pengeluaran uangnya memang belum cair.
Jadi memang itu yang apa musim-musim sepi lah kalau di government side.
Tapi kalau nanti November Desember itu yang apa jor-joran lah kira-kira gitu.
Tapi kalau misalnya keluhan yang datang ke YLKI itu.
Terkait dengan tiketnya yang terlampau tinggi atau kenaikannya yang drastis atau dua-duanya?
Sebenarnya begini, kalau di dalam 3 bulan terakhir itu.
Jadi apa? Lebih ke belanja konsumen untuk transportasi gitu loh.
Kalau dalam konteks penerbangan itu ada dua yang sekaligus.
Tiketnya naik sama bagasi berbayar.
Walaupun verifikasi berbayar itu policy airline masih beda.
tapi itu juga memperbaiki
Tapi itu juga mempengaruhi spending konsumen di dalam cost untuk transportasi tadi kan gitu.
KPPU kemudian juga sempat kemudian ada tuduhan-tuduhan kartel.
Sudah sempat juga menginvestigasi perkara kargonya sudah ya?
Sudah naik tingkatan ininya ya, Pak.
Mungkin saya jelaskan untuk kargo, jadi kita untuk penerbangan cukup banyak ini.
Kalau dalam tahap penyelidikan kita ada tiga potensi perkara.
Yang pertama itu tiket, tiket yang dilakukan oleh beberapa maskapai.
Dugaan kesepakatan harga.
Kesepakatan harga, iya.
Pasal 5 Undang-Undang 5 99, berikut juga dengan kargo.
Kargo juga sama, juga dugaan kesempatan harga oleh maskapai.
Yang ketiga yang sudah sampai diinvestigasi rangkap jabatan Garuda dan Sriwijaya.
Karena memang sesuai dengan pasal 26 itu berpotensi melanggar.
Ketika direksi, beberapa direksi Garuda atau komisaris merangkap jabatan di Sriwijaya.
Karena akan berpotensi menyalahgunakan posisi dominan.
Terkait kartel sudah berjalan.
Tanggal 22 kemarin kita sudah expose ya.
Dari investigator kita sudah expose terhadap progres yang mereka sudah temukan.
Temuannya apa saja pada saat itu?
Mungkin saya belum bisa sampaikan ya, masih proses penegakan.
Tapi diperpanjangkan ya?
Karena prinsipnya penegakan hukum ya.
Jadi kita harus firm betul karena KPP adalah penegak hukum administrasi dalam konteks persaingan usaha.
Kita harus firm betul.
Sesuatu yang memang kita sudah.
Sangkakan itu memang sahih, valid. Gitu.
Sehingga ketika proses persidangan pun nanti itu memang terbukti.
Jadi Rakom kemarin belum yakin ya.
Apa yang kita minta untuk lebih lagi mencari investigator kita dan kita kasih waktu 30 hari.
Apa kesulitan yang ditemui teman-teman investigator sih di lapangan soal misalnya untuk tiket?
Ya, tentu saja sebagai penegak hukum kami harus menemukan dua alat bukti.
Dua alat bukti seperti kita ketahui KPPU tidak seperti lembaga pro justisia.
Lain seperti polisi dan KPK.
Kami tidak punya hak wewenang menyadap, menyita, dan menahan.
Tentunya kami akan lihat kalau di pasal kan kesepakatan menetapkan harga.
Pelaku usaha dilarang dengan pelaku usaha persaingan kesempatan menentukan harga.
Kesepakatan itu tentunya kita harus punya alat buktinya.
Dan itu masih proses pengerjaan di kami.
Seperti yang kita ketahui dalam lembaga persaingan mana pun, kadangkala menggunakan circumstance evidence, indirect evidence ya istilah lainnya.
dan tentunya itu perlu
Dan tentunya itu perlu penelahan yang lebih dalam lagi di kami.
Dan ini melibatkan banyak. Kalau bicara tantangannya, karena ini beberapa pelaku usahanya banyak.
Walaupun secara grup ada dua grup besar.
Grup Garuda dan grup Lion plus AirAsia.
Sriwijaya sebenarnya secara resmi kan juga belum. Iya.
Justru persoalan Garuda dengan KSO dengan Sriwijaya itu yang kita permasalahkan.
Karena bagi KPPU memang industri pesawat kita kalau sampai hanya pelaku usaha sedikit.
Karena prinsipnya potensi kartel itu akan makin besar untuk pasar yang makin terkonsentrasi.
Makanya kemarin kita juga AirAsia juga kan mengeluhkan di publik soal dia di boykot gitu ya.
Untuk itu kita juga sudah masuk penelitian untuk AirAsia.
Kita masih dalami ya, apakah memang benar.
Karena kita anggap itu masih informasi di publik dan kami sudah panggil.
Yang kemudian menjadi dalih atau banyak beredar di luar informasi ini adalah bahwa.
Ini harga biasa saja sesuai dengan mekanisme pasar.
Kalau sesuai dengan mekanisme pasar, artinya mungkin ini pernah terjadi.
Pernahkah ada kasus seperti ini ditemukan oleh KPPU?
Pernah dulu industri penerbangan.
Kita pernah hukum.
Ya, beberapa maskapai.
Begini sebenarnya, ketika isu menjadi kenaikan harga dalam teori kartel memang.
Kalau memang pelaku usaha, beberapa pelaku usaha ingin melakukan kesepakatan harga.
Memang motivasi yang umum terjadi itu adalah untuk menaikkan harga.
Karena pada dasarnya kenaikan harga itu harusnya mekanisme pasar.
Kami juga sebenarnya tidak setuju dengan cara cara kementerian untuk langsung apalah itu.
Menyarankan atau mengimbau dan. Mengimbau,
Tidak, karena sebenarnya yang terpenting bagi regulator itulah menyiapkan iklim.
Industrinya yang sehat.
Tidak ada persaingan usaha yang tidak sehat.
Industrinya sehat, efisien. Gitu.
Jadi kalau hanya sekedar hanya menghimbau itu hanya pragmatis.
Kalau sekarang sampai sudah terjadi, itu kan berarti apa ya? Apakah KPPU juga melihat ada?
Ini juga diakibatkan oleh dalam tanda kutip pembiaran yang dilakukan pemerintah selama ini.
Karena mungkin tidak secara jelas mengatur industri aviasi yang cukup menguntungkan bagi para pemainnya.
Justru kita mendorong pemerintah jangan terlalu ikut campur urusan harga.
Pemerintah fokus menciptakan iklim industri yang efisien.
Itu saja yang kompetitif.
Karena satu hal juga, harga di maskapai itu kan konsekuensi dari berbagai industri yang terkait.
Bagaimana dengan bandaranya?
Itu juga kan terkait karena satu hal, komponen biaya yang dibayarkan konsumen kalau sekarang itu kan harga sudah masuk juga.
Jadi bagaimana juga dengan aftur dan lain halnya, pajak dan segala macam.
Jadi poinnya KPP sudah berkali-kali meminta supaya pemerintah untuk harga.
Karena bukan apa-apa.
Karena ketika itu dilakukan oleh pemerintah, itu akan menolak logika pasar itu sendiri.
Karena seharusnya pertama asumsinya tidak harus persaingan sehat.
Jadi naik atau turunnya itu mekanisme pasar.
Kalau memang pelaku usaha yang A naik, dia akan kehilangan opportunity daya saingnya untuk konsumen.
Maka itu akan pindah ke pelaku usaha B.
Maka A akan cenderung akan beradaptasi karena B akan diuntungkan.
Begitu mekanisme pasar.
Tapi kemudian yang menjadi pertanyaan itu kan adalah.
Apakah memang apa ya, bukan mekanisme.
Apakah selama ini memang harga-harga yang dinikmati itu justru itu adalah dampak dari Perang harga? Perang harga.
Atau termasuk juga regulasi yang tidak jelas sehingga terjadi kelonjakan yang luar biasa sekarang?
Kalau perang harga itu begini, asumsinya gini.
Pelaku usaha itu bukan pelaku usaha yang bodoh yang dia mau bunuh diri.
Artinya mekanisme itu mereka harus perhitungkan.
Karena pelaku usaha itu pasti punya perhitungan sendiri dalam pricingnya.
Jadi itu asumsi dasarnya dulu.
Itu pelaku usaha bukanlah hal yang.
Kalau memang dianggap itu harga terlampau murah.
Sebenarnya pemerintah bisa main instrumen.
Layanan apa yang mau?
Standar pelayanan minimal apa yang harus dipenuhi?
Jadi tidak ada kaitan.
Apalagi kemarin ketika maskapai jatuh gitu kan.
Low cost carrier itu saya pikir terlampau naif.
Karena apa? Tidak ada ini ya.
Karena pada dasarnya industri penerbangan itu kan memang ada syarat syarat minimum.
Soal safety yang harus.
Nggak akan mungkin.
Mana ada pilot yang berani terbang kalau memang dia tahu.
Jadi itu jangan kambing hitam.
Yang harus dibuka itu apakah industri penerbangan kita kompetitif.
Karena kalau itu kompetitif, sehat, tidak ada persaingan.
Persaingannya sehat, kompetitif, efisien.
Pada akhirnya pelaku usaha akan mampu untuk memberikan harga yang wajar.
Jadi kalau misalnya sekarang.
Kalau dari YLKI misalnya KPP mengatakan pemerintah tidak perlu menekan atau mengimbau maskapai.
Untuk menurunkan harga.
Jadi apa yang bisa dilakukan sekarang kalau menurut YLKI?
Ya, sebenarnya kalau dari sisi konsumen itu kita mengharapkan harga yang fair dan sustainable.
Di airline itu memang begini ya Pak.
Kalau bagi konsumen yang menimbulkan tanda tanya itu kan.
Kita sebagai contoh membandingkan full service carrier.
Dari Jakarta ke Makassar itu sekitar 2 jam.
Itu tarifnya hampir sama dengan Jakarta ke Ho Chi Minh 3 jam.
Tarifnya sama itu kan loh.
Ini ada apa dengan dunia penerbangan gitu.
Kan pesawatnya sama.
Struktur cost-nya itu yang harus dibedah.
Kenapa yang membuat airline di Indonesia itu tarifnya lebih mahal?
Memang tadi apa.
Salah satu dugaan adalah kartel.
Cuma kartel itu kan biasanya tujuannya kan untuk excessive margin.
Ini juga menjadi menarik untuk dianalisa KPPU.
Karena kayak margin di airline itu sangat kecil.
Margin sangat kecil kan gitu.
Jadi ini juga menjadi pertanyaan.
Kenapa komponen struktur cost apa yang menjadikan
Konsumen itu harus membayar lebih mahal dibandingkan airline di negara lain.
Untuk lama penerbangan dengan pesawat yang sama itu yang.
itu yang menjadi pertanyaan
Tapi kemudian bagaimanapun.
Di sini pemerintah mungkin juga harus memberikan sinyal yang jelas.
Itu mungkin yang sebenarnya ditunggu masyarakat.
Karena mungkin kemarin energinya habis untuk pilpres.
Tapi sekarang masih ada utang nih yang belum beres.
Soal harga tiket pesawat yang sudah berjalan begitu lama.
Apalagi sebentar lagi sudah mau Lebaran.
Nanti kita bahas setelah jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Saya akan langsung menyapa anggota Komisi 5 DPR RI melalui sambungan telepon.
Begini, di persaingan itu mungkin dendanya sedikit, hanya maksimal 25 miliar. Tapi bagi di dalam bisnis internasional, dihukum oleh lembaga persaingan itu adalah hukuman non finance yang lebih berat lagi.

Membatasi strategi pricing dari korporasi, makanya logikanya di mana gitu. Ingin mendorong turunin harga, tapi batas bawahnya dinaikin. Artinya apa? Pelaku usaha dilarang harganya 30%. Artinya apa? Hai pelaku usaha, kamu harus naik. Mau tidak mau secara halusnya begitu ya. Makanya inkonsistensi kita lihat. Kan menghimbau nurunin harga, tapi prakteknya menaikkan tarif batas bawah 30 ke 35%. Itu yang kita Sebenarnya kalau dari sisi YLKI apa dalam konteks apa batas bawah itu begini apa batas bawah saya setuju kalau jadi lebih ke kalau ada operator yang lebih efisien di atas batas.
Bawah, mestinya jangan di pack kan gitu loh. Tapi juga begini, harus jangan sampai batas.
Bawah itu sudah masuk ke kategori predatory pricing. Ini yang juga harus.
Cuma menjadi problem apakah itu tugas Kementerian Perhubungan itu yang jadi masalah. Mungkin saya klarifikasi ya.
Batas bawah itu bukan soal efisiensi, karena kita lihat macam-macam model bisnisnya. Batas.
Bawah ini TV ini tidak boleh tayang karena tarifnya Rp0. Kalau diatur batas bawah.
Karena setiap bisnis punya model tersendiri. Sama seperti tadi. Jakarta ke Medan itu penuh.
Tapi itu pesawat harus balik ke Jakarta lagi karena ada Jakarta Medan lagi. Ketika dia balik.
Itu idle capacity. Justru di situlah strategi inovasi maskapai untuk mungkin saja harganya.
Dibuat jauh lebih rendah lagi dari batas bawah. Karena apa? Karena itu idle capacity. Pulang kosong.
Justru pemerintah membatasi hak konsumen untuk mendapatkan harga yang lebih.
Murah mungkin ya. Itu bukan soal efisiensi karena model bisnisnya beda-beda. Di sini juga di satu sisi pemerintah mengatur.
Batas bawah. Tapi pemerintah itu juga tidak bisa akses ke tadi, jadi gini, kalau di pesawat itu kan dia ada load factor, ada subkelas kan gitu.
Ini yang menjadi rahasianya airline yang pemerintah nggak bisa mengakses ini juga.
Persoalan makanya kan jadi apa dari situ sebenarnya lagi-lagi persoalan apa tidak mudah untuk.
Menentukan tadi, menentukan apa, jadi dari sisi finance apa, jadi dulu ketika.
Airline menentukan harga itu kan dia subsidi dengan rute lain. Kemudian apa ini yang.
Ini yang pemerintah sendiri juga kesulitan untuk mengakses.
Dan memang pemerintah tidak perlu harus masuk.
Pemerintah yang perlu gini, industri maintenance, perbengkelan.
Jadi jangan hanya lihat di atas.
Apakah biaya bengkel kita untuk pesawat kita itu mahal dibanding yang lain?
Leasing dan segala macam.
Ini ada berbagai komponen struktur industri di sini.
Apakah bandara-bandara kita tuh sudah cukup layak harganya segitu?
Pertanyaannya juga sederhana, apakah kita layak juga untuk bandara semahal itu?
Contoh low cost carrier.
Fokus sekali-kali kita tidak berpihak. Gitu.
Kalau kita lihat di Malaysia ada khusus low cost carrier.
Kalau memang ada konsumen yang membutuhkan harga lebih murah.
Tidak perlu harus masuk bandara yang begitu mewah.
Karena dia sudah tahu saya bayar harga murah, saya tidak dapat begitu.
Jadi dukungannya ke mana gitu.
Ini kan yang ada hanya untuk meredakan emosi publik.
Tapi tidak sesuatu yang substansi.
Dan tidak menyelesaikan masalah juga gitu ya?
Kita menjadi industri yang menjadi pusat dari pelaku pelaku usaha di ASEAN.
Misalnya Arthur itu ngisinya di Indonesia.
Sehingga industrinya efisien.
Itu yang harus menjadi.
Jadi bukan hanya di permukaan.
Seolah olah hanya saya akan himbau turunkan harga.
Batas bawah dinaikin.
Jadi sebenarnya kan.
Kalau dari catatan YLKI kan.
Harga itu kan secara sederhana kan.
Cost ditambah margin kan.
Yang harus dilakukan pemerintah itu.
Bagaimana mengefisienkan cost tadi.
Sehingga biayanya turun.
Kan cost itu bisa dari sisi airline.
Bisa dari si airport.
Bisa jadi itu.
Cost-nya itu yang harus diturunkan.
Kalau costnya turun.
Dengan margin yang sama.
Pasti tarifnya turun.
Dan ini menurut YLKI.
Selama ini pemerintah masih belum bisa.
Mengefisiensikan atau memberikan regulasi yang jelas soal itu.
Terkait dengan kos yang selama ini ada.
Ya memang begini ya Pak.
Kadang-kadang konsumen tidak punya pilihan ya.
Misalnya dalam konteks bandara itu ya.
Bandara itu kan.
Kalau di Soekarno Hatta itu kan ada terminal 1.
Itu PSC-nya beda-beda.
Terminal 1 2.
Saya pengen bandara yang sederhana aja.
Itu yang harus bayar tadi kan gitu.
Termasuk itu juga begini ya Pak. Pilihan.
Pilihan airline terhadap terminal 1 atau 3.
Itu juga berpengaruh ke tarif juga yang.
Itu di luar kendali dia.
Tapi Bang Guntur oke lah.
Tapi berapa lama proses ini kira-kira akan berlangsung?
Kalau misalnya dari penyelidikan yang saat ini dilakukan.
Ya, tentu 30 hari kita anggap waktu untuk cukup bagi investigator kita.
Nanti kita pasti pastikan juga ya.
Ini tidak boleh gantung karena ini penegakan hukum.
Apakah kita terima untuk naik ke pemberkasan.
Atau kita perpanjang lagi.
Karena prinsipnya penegakan hukum.
Membukti memang yang tidak yakin juga.
Kita tidak bisa hanya justifikasi ini yakin ada tidak.
Tapi harus berangkat dari alat bukti.
Oke, baik. Kita tunggu perkembangan seperti apa.
Bang Guntur, terima kasih.
Pak Sudarma, terima kasih banyak dari YLKI.
Kami akan segera kembali dengan informasi lain.
Tetap bersama kami.